Pada beberapa kasus, pendarahan otak menyebabkan melemahnya beberapa bagian tubuh seperti mengalami stroke.
Lalu bagaimana mengenali gejala pendarahan otak, apa penyebab, dan bagaimana dampak serta penanganannya?
Kami bahas bersama Direktur Rumah Sakit Pusat Otak Nasional Dr. Pursyid Bustami.
Selamat malam, Dr. Mursyid.
Selamat malam, Mbak. Ya.
Terima kasih dokter, kita berbicara mengenai pendarahan otak.
Sebenarnya apa saja sih dok pemicu pendarahan otak ini?
Jadi para penonton sekalian, jadi kita mengenal ada dua sebetulnya stroke perdarahan ini.
Yang pertama adalah spontan, yang kedua adalah traumatik.
Traumatik jelaslah karena ada suatu trauma.
Nah, kita bicara mengenai perdarahan yang spontan, yaitu ini sering kita sebut juga dengan stroke perdarahan atau stroke hemoragik.
Nah, tentunya seseorang yang mengalami pendarahan itu sudah ada.
Dan tidak terkendalinya faktor risiko itu yang menyebabkan terjadinya pecahnya pembuluh darah di otak.
Oke, cara mengenali atau gejala-gejala pendarahan otak, dok, apa saja, dok?
Nah, sebagian lagi.
Dan selain dari itu tentunya hampir sama dengan gejala stroke yang lain.
Seperti adanya kelemahan dari sisi tubuh, dan ada juga pasien yang mengalami kejang, dan lain-lain sebagainya.
Oke, jadi kebanyakan adalah mereka yang mengeluhkan sakit kepala begitu ya dokter Mursyid ya.
Nah, Jadi sebentar.
Jadi ini perlu dijelaskan bahwa stroke ini terjadi sekonyong-konyong.
Jadi artinya pada seseorang yang sebelumnya sehat, tidak mengeluh apa-apa, tiba-tiba mengalami sakit kepala hebat. Ya.
Yang lain dari biasanya dan diikuti oleh penurunan kesadaran dan gejala-gejala stroke yang lain.
Nah, itulah yang disebut dengan stroke perdarahan.
Oke, jadi bukan orang yang mengeluhkan pusing atau sakit kepala dengan interval sering begitu ya?
Berarti dok ya?
Oke, jadi tiba-tiba merasa sakit kepala atau pusing tapi merasa sakitnya itu luar biasa.
Artinya jauh dibandingkan dengan pusing pusing biasa gitu ya dok ya?
Dok, orang dengan riwayat medis.
Atau kondisi seperti apa saja yang harus waspada terhadap pendarahan otak?
Misalkan mungkin pasien dengan riwayat medis atau kondisi punya hipertensi.
Darah tinggi, diabetes, atau lainnya mungkin, dok?
Secara umum faktor risiko stroke itu kan ada yang tidak bisa dikendalikan.
Seperti bertambahnya usia, kemudian ras, kemudian juga ada riwayat keluarga yang menderita stroke.
Tapi sebagian lagi.
Bisa dikendalikan. Ya, adalah hipertensi misalnya, kemudian diabetes, kolesterol yang tinggi.
Merokok, kebiasaan hidup yang tidak sehat, ya, terlalu gemuk, kurang gerak, dan segala macam.
Nah, khusus untuk perdarahan otak atau stroke perdarahan ini,
Ada beberapa penyebab atau kondisi.
Yang pertama adalah tekanan darah tinggi, terutama tekanan darah tinggi yang tidak terkendali dan sudah berlangsung lama.
Dan kondisi yang lainnya bisa.
Bisa terjadi pada orang-orang dengan kelainan pembuluh darah.
Yang kita sebut dengan aneurisma.
Aneurisma itu ada suatu kantong-kantong di pembuluh darah di otak itu.
Yang ini merupakan titik lemah.
Nah, suatu saat tekanannya meningkat, maka darah itu pecah.
Nah, selain dari itu ada beberapa kondisi yang lain.
Misalnya kelainan pembuluh darah bawaan.
Seperti AVM namanya arteriovenosa malformasi.
Kemudian ada juga gangguan dari pembekuan darah.
Ini juga bisa menyebabkan terjadinya stroke pendarahan ini.
Jadi adanya penyakit bawaan atau mungkin ada riwayat medis.
Itu juga bisa menjadi salah satu pemicunya ya dok ya?
Dok, ini juga harus diluruskan.
Banyak yang bertanya di timeline atau di lini masa.
Keterkaitan antara pendarahan otak dengan stroke.
Apakah seseorang yang mengalami
Atau dinyatakan stroke itu bisa saja berpotensi.
Atau risiko pendarahan otak atau sebaliknya, dok?
Perdarahan otak seperti yang saya sampaikan tadi.
Salah satunya adalah stroke.
Jadi ada dua jenis, satu perdarahan, satu penyumbatan.
Nah, kalau yang terjadi perdarahan tadi itu stroke perdarahan.
Yang terjadi secara spontan.
Bukan karena trauma.
Kalau kita berbicara mengenai stroke juga, dok.
Apakah stroke ini bisa terjadi pada pasien di segala usia?
Artinya usia muda, menengah, kemudian usia lanjut kah?
Atau untuk di usia usia tertentu saja, dok?
Stroke bisa mengenai segala usia.
Tapi kebanyakan mengenai usia lanjut.
Walaupun sekarang ini lebih bergeser.
Dengan adanya faktor risiko bergeser ke usia yang lebih muda.
Tapi secara umumnya stroke adalah penyakit yang banyak terjadi pada usia lanjut.
Dan sebagian berhubungan dengan penyakit degeneratif.
Berarti penyakit yang berhubungan dengan penuaan.
Termasuk di sini adalah penuaan pembuluh darah.
Bagaimana kemudian penanganan terhadap pasien yang mengalami pendarahan otak, Dr. Mursyid?
Warga atau siapa pun yang mengalami gejala stroke apa pun.
Baik itu perdarahan maupun penyumbatan dengan gejala-gejala tertentu.
Misalnya terjadi kelemahan dari anggota gerak.
Kemudian jadi misalnya rasa kebas sisi tubuh yang terjadi mendadak.
Atau mungkin terjadinya sakit kepala hebat disertai dengan kesadaran menurun.
Itu tiada cara lain, harus segera pergi ke rumah sakit.
Jadi jangan menunda-nunda pergi ke rumah sakit.
Karena dengan penanganan yang cepat dan tepat.
Jauh memperbaiki outcome.
Akan menurunkan tingkat kecacatan, menurunkan tingkat kematian.
Penanganan atau pengobatan terhadap pasien yang mengalami pendarahan otak seperti apa, dok?
Dan butuh berapa lama untuk recovery?
Tergantung dari kondisi pasien sendiri.
Sebagian dari pasien itu harus menjalani operasi.
Mengeluarkan bekuan darah yang keluar dari pembuluh darah tadi.
Supaya tidak menekan bagian otak yang masih sehat.
Tapi kalau perdarahannya sedikit,
Dan tidak berpotensi untuk mengganggu bagian otak yang sehat.
Itu tubuh bisa juga menyerap sendiri dalam batas waktu tertentu.
Artinya bisa saja ada potensi melemahnya anggota tubuh bagian lain ya dok.
Dan itu juga harus memakan waktu untuk pengobatan atau pemulihan begitu.
Kalau memang jadi stroke itu.
Dalam penanganan akutnya seperti perdarahan.
Kita harus kendalikan tekanan darah.
Kita harus tangani misalnya kalau memang harus operasi dan segala macam.
Kemudian kita lanjutkan dengan memperbaiki.
Atau melakukan restorasi dari anggota gerak atau apa namanya kecacatan yang muncul.
Atau gejala yang muncul.
Misalnya seseorang yang jadi gangguan bicara setelah stroke.
Kami mengalami gangguan komunikasi dengan Dr. Mursyid Bustami.
Kita akan coba kembali untuk menghubungi Dr. Mursyid Bustami.
Selaku Direktur dari Rumah Sakit PON atau Pusat Otak Nasional.
Untuk melanjutkan dialog ini.
Apakah kita sudah kembali tersambung dengan Dr. Mursyid Bustami?
Kita akan langsung melihat terlebih dahulu seperti apa.
Komentar warganet di lini masa terkait dengan kondisi dari pembawa acara Tukul Arwana.
Saya akan buka.
Ini dia yang pertama dari akun @yakult2 mencuit.
Katanya ngomongin soal Mas Tukul sebelum pendarahan otak, ngeluh pusing tuh.
Saya jadi takut soalnya.
Beberapa hari ini kok jadi kayak ngerasa suka pusing ya.
Jadi kalau tadi penjelasan dari Dr. Mursyid.
Adalah bukan rasa sakit atau rasa pusing dengan interval yang cukup sering begitu.
Namun pusing atau rasa sakit di kepala yang tiba-tiba kemudian lebih sakit dari biasanya.
Itu yang harus diwaspadai.
Dari komentar berikutnya.
Cuitan dari akun Twitter @lobang98 katanya pendarahan di otak seperti yang terjadi pada Mas Tukul.
Pernah menimpa almarhumah ibu.
Beliau mengalami stroke.
Yang berkepanjangan hingga akhir hayatnya.
Berikutnya dari @enelna.
Ada kenalan dulu, kecelakaan kerja, pendarahan, kemudian operasi otak.
Alhamdulillah hingga sekarang masih diberikan umur panjang, masih sehat.
Tapi ya kayaknya masih ada efeknya, soalnya kayak masih minum obat terus.
Atau mungkin ada juga penyakit lain.
Jadi juga udah tidak bisa kerja berat lagi sepertinya.
Jadi aktivitasnya mungkin tidak sebanyak.
Dan beban aktivitasnya tidak seperti dulu ya.
Berikutnya komentar dari akun @pribaen.
Mencuit ibu saya pendarahan otak sah atau istilah kedokterannya itu adalah subarachnoid hemorrhagic.
Memang sakit kepalanya itu luar biasa banget.
Ibu nggak sadar selama 2 hari.
Kesalahan kami karena ketidaktahuan adalah memijit kepala ibu saatnya beliau sedang sakit-sakitnya.
Sebelum kita bawa ke UGD rumah sakit.
Jadi memang harus diwaspadai ya.
Hidup sehat yang paling penting.